Nonton RCTI ya di aplikasi RCTI Plus.
Bapak cukup ya Pak meres Mas Andre.
Bapak tuh kayak nggak tahu malu, tau nggak sih?
Enggak, saya mau balikin duit ini ke Mas Andre.
Saya nggak akan balikin duit ini.
Aku
Maksud saya, Lara udah saya anggap seperti anak saya sendiri, Tante.
Jadi Tante gak bisa dong sekasar itu sama Lara.
Ah, nggak pakai kasihan-kasihan.
Biar aja, dia kan bukan anak kamu.
Kamu cuma menganggap dia sebagai anak.
Tapi dia bukan anak kamu.
Udah, Pak, bawa pergi.
Pergi, cepat pergi.
Jadi betul, Lila.
Jadi betul Lara ini anak kamu?
Kamu itu apa maksudnya sih, Lila?
Apa sih maksud kamu membohongi kami semua?
Oma, jangan jahatin Ibu Lila.
Apa sih?
Kamu juga, kamu itu anak idiot.
Ini semua kamu biang keladinya.
Tante mau ngapain aja sama saya.
Terserah, tapi jangan larang Tante.
Kamu mau menipu Satria, iya kan?
Kamu mau mengancam Satria?
Dan bilang kalau Satria itu adalah bapaknya anak idiot ini.
Iya, nggak bisa ya.
Ma, Ma, ada apa sih?
Satria, pokoknya mulai hari ini.
Kamu nggak usah sok-sok ngaku-ngaku kalau anak idiot ini adalah anak kamu.
Sekarang semua udah terbukti, udah jelas bahwa Lila adalah ibunya anak idiot ini.
Ma, Lila memang ibunya Lara.
Tapi Lara juga putri aku, Ma.
Ah, Lara itu putri kamu. Dari mana putri kamu?
Emang kamu punya hubungan apa sama perempuan itu? Hah?
Kamu kawin diam-diam sama dia? Iya.
Ini memang kenyataannya, Ma.
Aku sama Lila memang gak ada hubungan, Ma.
Semua terjadi karena kecelakaan.
Kamu bilang karena kecelakaan.
Kamu pikir segampang itu? Kecelakaan.
Seperti diserempet mobil, ditabrak mobil, iya?
Mama tahu kamu tidak segoblok itu.
Mama nggak mau tahu, Mama akan lapor sama nenek.
Supaya dia diusir dari rumah ini.
Cukup! Itu memang benar.
Lara itu putri aku dan Lila.
Aku udah melakukan tes di rumah sakit.
Mama nggak percaya dan Mama nggak mau tahu.
Dan Mama yakin sekali bahwa Mama tidak mungkin punya cucu anak idiot seperti ini.
Gak pernah mungkin dan tidak akan pernah.
Mama tahu ini semua adalah siasatnya dia.
Dia yang menipu, iya kan?
Dia memeras kamu.
Udah, Sat, kamu tenang aja, biar ini semua aku yang ngurus.
Bisa tenang dulu nggak? Bisa diem dulu nggak?
Aku mau kasih tahu Tante sesuatu rahasia yang besar banget.
Dan ini menyangkut keluarga ini, Tante.
Jadi kalau tante nggak bisa tenang, aku nggak akan ceritain.
Tapi aku nggak akan lepas kalau Tante.
Udah dong, Tante.
Tante gak akan ceritain ke siapa pun kalau Lara adalah anak aku.
Iya, Tante janji. Rahasia besar apa?
Karena rahasia ini lebih besar, Tante.
Dan ini nguntungin Tante.
Mendengar rahasia yang sangat besar.
Pasti Tante akan terkejut.
Ternyata Andre bukan anak kandung Mama.
Kita semua juga masih kaget.
Eh, tapi kamu tolong jangan bilang siapa-siapa dulu ya.
Kamu jaga rahasia ini.
Jadi Andre itu bukan anak kandung dari Tante.
Tanti.
Tahu dia anak siapa.
Coba kalau nenek semuanya tahu tentang hal ini.
Jangan mentang-mentang saya janji sama Bapak untuk kasih uang ke Bapak.
5 juta itu nggak sedikit, Pak.
Dan saya itu punya keluarga, Pak.
Punya anak dan juga istri.
Lu hitungan banget sih sama bapak lu. Hah?
Lu nggak takut?
Lu jadi anak durhaka.
Gua kan nggak tiap hari minta.
Apa perlu gue minta sama Ibu Tanti?
Jangan pernah ganggu ibu saya, Pak.
Jangan pernah ganggu dia.
Ini 5 juta yang terakhir.
Paling nggak uang ini dihabiskan untuk beberapa minggu.
Pak, uang itu nggak jatuh dari langit, Pak.
Bapak nggak usah meresah.
Ya, mudah-mudahan ini cukup.
Yud, kita ngapain sih ke kantor papa?
Uyut mau ngambil dokumen.
Lagian kamu belum pernah kan ke kantor Papa?
Kita lihat Papa kerja, yuk.
Uyut, itu kan orang yang waktu itu marah-marah sama Sita, Uyut.
Oh, jadi bapak ini orangnya yang macem-macem sama cicit saya.
Memangnya bapak ini siapa?
Marah-marahin cicit saya.
Hah? Bapak siapa?
Ada apa, Bu?
Bawa orang ini ke polisi, ya.
Bawa dia ke polisi.
Apa ini?
Bapak sudah melakukan tindakan kejahatan kepada cicit saya.
Jadi Bapak harus diserahkan kepada polisi biar Bapak kapok.
Jangan dong, lepas.
Neneknya apa sih, Nek?
Dia ini sudah mengancam anak kamu.
Jadi nenek suruh diserahkan ke polisi biar dia kapok, jangan macem-macem lagi.
Pak, lepasin, Pak, lepasin.
Nek, tapi nenek dengerin aku sekarang.
Orang ini itu relasi aku nih.
Iya, emang orangnya agak kasar.
Tapi dia itu nggak jahat, ya.
Sekarang lepasin dia nih ya. Sekarang Papa pulang. Ya, makasih. Papa kok bisa kenal sih sama orang kayak gitu? Ya udah.
Sekarang nenek ngobrol ruangan.
Lakuin ya. Yuk. Ayo.
Bukan anak kandungnya Tanti. Berarti dia bukan cucu kandungnya nenek. Dasar kutu.

Tante, makanya Tante tenang dulu.
Tante Indi harus percaya sama aku.
Iya, gini loh Tante. Aku tahu Lara memang banyak kekurangannya.
Sekarang kan satu-satunya keturunan langsung dari nenek.
Cuma Lara, bukan Sita.
Jadi yang berhak mendapatkan warisan.
Lara, bukan Sita, Tante.
Lara yang akan mendapatkan warisan.
Lara.
Dikduk pakai rok span.
Berarti aku akan kecipratan.
Karena Lara itu cucu aku kan?
Aku harus segera kasih tahu ke nenek.
Supaya semua harta warisan dipindah tangankan.
Tante, tante, tante, tante.
Tante jangan gila dong.
Sekarang Tante tuh pelan-pelan dulu.
Baru aja nenek kena serangan jantung.
Mendingan kasih tahu Andre aja dulu.
Kalau dia tuh bukan cucu kandungnya nenek.
Pinter juga kamu.
Kalau kita ngasih tahu soal harta warisan itu dipindah tangankan,
Kalau tiba-tiba nenek meninggal dunia?
Seluruh harta warisan tetap di tangan Sita.
No, no, no, no.
Tidak mungkin terjadi.
Dari dulu ya gue samperin si Andre.
Lo minta dari dia.
Kan enak hidup gue.
Dapat duit dari mana lagi?
Tante-tante itu udah kagak ada gunanya.
Ini duit dari.
Kakak kandung lu, Andre.
Bapak cukup ya, Pak, meres Mas Andre.
Bapak tuh kayak nggak tahu malu, tau gak sih?
Enggak, saya mau balikin duit ini ke Mas Andre. Enak aja.
Sih udah biasa di.

Ngapain sih deket-deket? Mau nyium gue? Siapa yang mau nyium? Ah. Ya udah, jangan dipukul juga kali.
Ntar lagi sakit. Oh iya maaf. Iya kamu sih, sini. Tapi Za ya, kalau aku pikir-pikir, mendingan tuh kamu ambil aja.
Hasil tesnya, terus kamu kasih aja ke Mas Andre. Iya juga ya. Kok aku nggak pernah kepikiran sih? Oh ya udah, kalau gitu.
Nanti di rumah aku akan cari hasil tes itu, terus kita bareng-bareng kasih ke Mas Andri. Ya. Boleh itu.
Mama ketemu sama preman itu. Iya. Tadi tuh waktu Mama udah suruh satpam bawa dia ke kantor polisi.
Eh, malah ditahan sama Andre dan disuruh pulang. Ada hubungan apa ya Andre sama dia ya?
Mana mungkin sih, Ma, Andre punya hubungan apa-apa sama orang itu. Ya, tapi mungkin hubungan kerja.
Kalian ini aneh deh. Kayaknya kalian berdua kenal ya sama laki-laki itu. Kayaknya ada yang
Kalian sembunyiin deh. Betul kan? Oh, enggak, Nek, enggak. Berenang-renang di telaga, berenang-renang di
Danau. Mulut bisa bilang enggak, tapi hati siapa yang tahu? Mah, daripada pusing-pusing, udah aja.
Kita beli alat tes kebohongan, biar kita nggak ditipu lagi.